Tiba-tiba teriak gak jelas.
Woi, kenapa lu buang tuh foto?
Coba, coba, coba. Lo ambil fotonya, lo lihat ada yang berubah nggak?
Buta kali mata lu.
Mana mungkin Giana ada di sini.
Jadi nggak nih dipasang di mading?
Wih, jadi dong.
Tapi ada yang kurang nih.
Bagusnya kita kasih judul apa nih, Botok?
Gue pengen lihat reaksi anak-anak pas ngeliat foto ini.
Mudah-mudahan aja nih ya.
Si jelek yang suka kirim salam buat gue itu.
Dia sadar tuh.
Oh, gara-gara foto.

Siapa yang sudah menempelkan foto ini di mading sekolah?
Siapa pun yang sudah melakukan hal ini.
Ibu harap temui ibu di ruang guru secepatnya.
Kenapa sih tiba-tiba teriak gak jelas?
Mimpi sampai teriak-teriak.
Hari kayak gini juga.
Ada hal yang harus gue tanyain.
Tadi pelajaran gampang banget cuy. Ya nggak nih?
Di.

nih ini memang kacau
Lu.
Lu liat apaan sih di situ?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mana sih ini jalan nggak pakai mata ya?
Busi pakai acara lewat situ.
Iya, Bu, kalau Ibu nggak lewat sini, Ibu nggak dapat Candy.
Bukannya minta maaf, malah salahin ibu.
Kan yang nabrak Andy.
Kok jadi nyalahin gue?
Kalian semua ikut ibu sekarang.
Dan yang parahnya lagi.
Dia kayak mau megang gue gitu.
Gue juga mimpi aneh.
Gue ketemu sama.
Tapi dia pengen bawa gue.
Aduh, gue gak tau deh.
Gue takutnya dia ngalamin hal yang sama.
Penghuni toilet itu.
Balas dendam, men, sama kita.
Mudah-mudahan aja ya nih ya.
Soalnya pas tadi gue telepon.
Lu di dalam kan? Giana.
Buka dong pintunya.
Bentar, bentar, Dik.
Ada suaranya di dalam.
Masih ada di dalam, Di.
Kagak dikunci.
Ini kamarnya berantakan ya?
dia gak ada disini
Ini nggak beres.
Kok nggak ada sih?
Ah, khawatir.
Hantu itu ada di kamar Giana.
Sejak kapan sih lu jadi cemen kayak gini?
Soalnya cuma gua.
Cowok pemberani di sini.
Kayak gini sih?
Jangan-jangan ini gara-gara makhluk halus itu.
Terus gimana sekarang?